Untuk bisa mengungkap apa penyebab pasti dari kematian Gajah Yani,
Balai Konservasi Sumber Daya Alam atau BKSDA Jawa Barat.
Mengerahkan 11 dokter hewan untuk bisa melakukan otopsi dan juga investigasi ini, Eva.
BKSDA akan memberikan sanksi terhadap Kebun Binatang Bandung karena dinilai lalai.
Kamis pagi 11 dokter hewan melakukan otopsi terhadap Gajah Yani.
Yang mati di Kebun Binatang Bandung pada Rabu petang.
Proses otopsi diperkirakan berlangsung sekitar 3 jam.
Dan Kebun Binatang Bandung untuk sementara ditutup.
Otopsi dilakukan untuk mengungkap penyebab kematian gajah.
BKSDA menyayangkan sikap Yayasan Marga Satwa yang membiarkan Gajah Yani ini sakit.
Hingga lebih dari satu minggu karena tidak ada dokter hewan tetap di kebun binatang ini.
BKSDA akan memberikan teguran keras kepada pihak pengelola kebun binatang.
Dan memberikan waktu 30 hari untuk bisa memperbaiki sejumlah syarat lembaga konservasi.
Sebagaimana tertuang dalam peraturan menteri.